Beraninya kamu mengganggu semediku.
Kamu sudah bosan hidup.
Aku memanggilmu karena aku punya kabar bagus yang bisa membuatmu senang, Ma.
Kabar apa yang kamu punya?
Temenggung Serotani, Mak.
Dia sedang dicari keberadaannya oleh para pembesar Mataram.
Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Subhanallah.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Kakang Lindu Aji.
Aku di sini, Kakang.
Aku sangat merindukanmu.
Melati! Melati, kamu di mana, Melati?
Melati! Melati! Aku di sini, Kakang.
Sekian lama aku menunggumu dengan segala kerinduanku.
Apa Kakang juga merindukanku?

Manusia harimau. Kamu lihat, pemuda yang jalan paling

Mau. Kampung kita dalam bahaya. Ayo kita kasih tahu orang-orang. Yaudah, ayo. Loh, itu bukannya Sembara, anaknya Mariam? Iya betul, lama sekali dia menghilang. Pulang-pulang dia.
Bawa perempuan lain. Padahal dulu dia lembut sekali pada Farida, anaknya Juragan Rahman. Namanya juga anak muda. Farida tidak dapat cari gadis yang lain. Iya ya. Untuk apa harta kekayaan kalau orang yang aku kasih pergi entah ke mana? Farida, Farida, kamu di mana, nak? Bopo rindu sekali sama kamu.
Bopo tidak tahu lagi harus mencari kamu ke mana, nak.